Bola dunia harus menyaksikan salah satu putra terbaik Brazil mundur dari olahraga terpopuler sejagat tersebut.
Ronaldinho, pemain yang berhasil mentranslasi dengan sempurna terminologi Jogo Bonito.
Di mana ketika bola di kakinya semua orang bergembira.
Dan saya akan mengajak Anda kembali bergembira dengan bernostalgia melihat prestasi yang pernah dicapai pemain ini.
Kita akan mulai terlebih dahulu mengenai Ronaldinho.
Bernama asli Ronaldo de Assis Moreira yang lebih dikenal dengan sebutan Ronaldinho.
Lahir pada tanggal 21 Maret 1980 di Porto Alegre, Brasil.
Ada yang tanggal lahirnya sama, mungkin Anda sebenarnya berbakat jadi pemain sepak bola ya.
Pemain ini menempati posisi sebagai gelandang serang.
Dan Ronaldinho adalah bahasa Portugis untuk Ronaldo kecil.
Dia sendiri dikenal di Brazil dengan sebutan Gaucho untuk membedakannya dengan Ronaldo.
Yang sudah terlebih dahulu dipanggil dengan sebutan Ronaldinho di Brazil.
Tetapi akhirnya Ronaldo ketika ke Eropa lebih memilih nama Ronaldo.
Yang membuat Ronaldinho tidak perlu memakai gaucho.
Dan tetap memakai nama Ronaldinho saja.
Kemampuan bermain bola Ronaldinho mulai terlihat sejak kecil.
Dan dia diberi julukan Ronaldinho karena dia sering kali menjadi pemain termuda.
Dan terkecil di pertandingan antar tim muda.
Jadi jangan remehkan yang kecil juga bisa memberikan dampak yang besar seperti itu.
Kita akan melihat seperti apa sebenarnya prestasi yang dimiliki oleh Ronaldinho.
Kita awali dari gelar level klub terlebih dahulu.
Jadi kalau kita perhatikan, dia ini sudah memperoleh 6 gelar bersama Barcelona.
Gelar di AC Milan dan dua gelar bersama Atletico Mineiro.
Jadi kalau mungkin Anda yang saat ini tidak benar-benar menyaksikan.
Seperti apa aksi yang dimiliki oleh Ronaldinho.
Ada baiknya Anda googling nama Ronaldinho karena juga harus tahu.
Ini juga mentornya Lionel Messi ketika di Barcelona.
Sebelum Messi menjadi seperti sekarang ini.
Kalau kita perhatikan juga gelar internasional yang berhasil didapatkannya.
Ialah bersama Brazil dan juga gelar individual sebanyak 11 kali.
Di antaranya ialah
Dan selanjutnya seperti apa sebenarnya ciri khas dari Ronaldinho itu terlihat?
Kalau Anda perhatikan dari foto ini ialah senyumannya.
Senyumannya tidak hanya permainan yang memukau.
Tapi senyuman Ronaldinho juga memukau.
Dan seperti apa sebenarnya tanggapan dari para rekan-rekannya dan juga seniornya?
Di lapangan hijau.
Kita akan awali dari Zinedine Zidane terlebih dahulu yang mengatakan bahwa.
Ronaldinho ialah pemain berkelas dan dia merupakan seorang yang sangat-sangat hebat.
Bukan satu kali dia menggunakan kata sangat, tapi dua kali gitu ya.
Walaupun ini emang katanya agak mubazir.
Tapi itu membuktikan bahwa Ronaldinho pemain berkelas.
Selanjutnya juga Frank Rijkaard.
Dia menunjukkan bahwa Ronaldinho selalu bermain dengan level yang terbaik.
Sehingga setiap orang di dunia pasti mengaguminya.
Saya sendiri termasuk orang yang menyaksikan bagaimana olah bola yang mampu dilakukan.
Oleh Ronaldinho yang menyebabkan bahwa pemain ini memang layak menjadi idola banyak orang.
Dan selanjutnya kita perhatikan lagi bagaimana Diego Maradona juga menyatakan.
Bahwa Ronaldinho ialah pemain terhebat yang pernah dia saksikan.
Ini seperti salah satu lagu yang juga hits ya.
Selanjutnya juga kita perhatikan bagaimana legenda Brazil Pele yang menyatakan.
Bahwa Ronaldinho ialah, ya kalau kita perhatikan dari kalimat ini mungkin artinya.
Ialah Ronaldinho, pemain yang selalu menunjukkan permainan.
Terbaiknya atau permainan kelas terbaiknya yang dia miliki. Artinya ialah
Di level apa pun Ronaldinho selalu menunjukkan dia itu all out.
Sehingga mungkin tidak salah juga akhirnya semua orang mengagumi Ronaldinho.
Dan bagaimana dengan Lionel Messi yang juga menjadi salah satu juniornya di Barcelona?
Kalau kita perhatikan kalimatnya sepertinya punya kesan yang cukup mendalam seperti itu.
Mungkin Anda bisa mengartikan sendiri bahwa di sini ialah kamu adalah orang yang sangat penting, yang paling penting yang pernah saya ialah orang yang sangat penting di.
Begitu. Bahkan ketika kamu memutuskan untuk pergi, decide to leave gitu ya, sepak bola tidak pernah kehilangan dari senyumanmu. Jadi intinya ialah Lionel Messi itu sepertinya punya
Punya kenangan mendalam dengan apa yang sudah ditunjukkan oleh Ronaldinho.
Sehingga sekalipun Ronaldinho pergi, tapi kenangannya itu cukup banyak bisa diingat ya. Ini mungkin kurang lebih mirip dengan lirik lagunya Raisa gitu, Mantan Terindah. Walaupun ini bukan mantannya Lionel Messi.
Dan ini mantan pemain yang sudah menunjukkan performa terbaik dan juga bisa dikatakan sebagai legenda yang masih ada saat ini.
Baik, dengan skillnya, sebenarnya banyak pemain yang bisa mengingatkan kita bahwa sepak bola adalah tentang keindahan seni mengolah si kulit bundar.
Tetapi Ronaldinho lebih dari itu.
Dengan senyuman khasnya, dia selalu mengingatkan kita bahwa sepak bola juga tentang bersenang-senang.
Dan Ronaldinho adalah satu dari sedikit pemain yang mengingatkan kita.
Bahwa sepak bola tak melulu soal persaingan panas dan rivalitas.
Karena Ronaldinho adalah satu dari sedikit pemain yang sulit dibenci bahkan oleh lawan sekalipun.
Terima kasih, Ronaldinho Gaucho.